Yang PP mana? PP-nya.
Polisi menangkap 5 remaja pelaku pelecehan seksual terhadap RA.
Seorang gadis berusia 12 tahun, Rabu siang.
Kelima remaja ditangkap di tempat berbeda setelah polisi menerima laporan dari korban.
Para remaja ini mengaku mengenal korban melalui media sosial.
Mereka kemudian membuat janji bertemu korban.
Tiga remaja menjemput korban, kemudian membawa korban ke pantai.
Ternyata di pantai sudah ada dua remaja lain.
Dan berhasil dilakukan penangkapan terhadap 5 orang pelaku.
Ataupun yang diduga sebagai tersangka dalam tindak pidana pencabulan terhadap anak di bawah umur.
Modus operandi yang dilakukan oleh para tersangka adalah.
Salah satu tersangka mengajak korban yang dikenal melalui Facebook ataupun medsos.
Kemudian mengajak jalan-jalan, di tengah perjalanan memberikan minuman.
Sehingga korban agak berkurang kesadaran.
Dan kemudian dilakukan pencabutan.
Bulan secara bergilir oleh para tersangka.
Mereka terancam dijerat pasal 82 Undang-Undang RI nomor 17 tahun 2016.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Imam Ambarwoto, Cilacap, Jawa Tengah.